Billy, aduh, gue lupa ninggalin dia.
Seumur hidup Cindy tuh Cindy belum pernah manggung loh.
Duh, grogi ah.
Om yakin itu.
Karena kan Om sering lihat kamu main piano tuh di rumah.
Ih, beda keles om main di rumah sama main di kafe.
Kamu bayangin aja kamu main piano itu di rumah.
Karena Om sudah cari ke mana-mana penggantinya.
Itu nggak ada.
Nggak mungkin kan Om batalin acara Jazz Night Music Live di cafe Om.
Kamu kan sudah kursus dari kecil sampai segede gitu.
Aduh, tapi Om.
Udah deh Cindy, jangan nolak lagi ya.
Demi kelangsungan kafe Om ini.
Ya, kalau sampai kafe Om ini bangkrut terus pada kecewa gimana?
Ya enggak lah, Om.
Jadi kamu setuju kan bantuin Om?
Ya udah deh Om, bisa.
Kamu masih inget kan tempat kafe Om ini?
kok sembilan puluh sepuluh nya kemana
Kamu langsung meluncur ke tempat Om ini ya.
Oke, dadah Om.
Kamu denger kan?
Om aku tuh nyuruh aku main di acara live music dia gitu.
Aku tuh gak pede tau.
Jangan gitu dong, Cindy.
Aku aja seneng kok denger kamu main piano.
Pasti seneng juga dengernya.
Ya yakin lah.
Kamu tuh harus pede.
Iya deh, pede.
Sebelumnya aku minta maaf ya.
Aku gak bisa temenin kamu, soalnya aku ada janji sama Boy.
Lagian aku kan udah biasa ke kafe om aku.
Jadi kalau sendirian juga gak apa-apa.
Aku pulang dulu ya.
Ya udah kamu masuk dulu nih.
Kamu aja, abis kamu pulang aku masuk.
Enggak, kamu duluan aja.
Baru aku pulang.
Aku pulang dulu ya.
Lo tuh.
Setengah jam kali ya.
Capek tau nggak?
Lama banget sih datangnya.
Gue jalan udah lama banget.
Ngebawa motor ini berat lagi.
Ini liat deh ban gue.
Gak tahu kenapa.
Kalau cemberut gitu lucu banget sih.
Udah ini jadi gimana nih?
Ini mah udah parah.
Nggak bisa dibenerin langsung.
Lu mesti dorong ke bengkel ini.
Tapi bengkelnya jauh banget.
Dari sini, Dok.
Yaudah, nggak apa-apa.
Biar motor kamu aku yang dorong.
Aku udah makan banyak.
Serius dong, Do.
Iya, aku juga serius.
Lagian kenapa sih?
Aku rela ngelakuin apa aja.
Aku relanya setengah aja.
Udahan deh ya.
Lo pasti capek banget kan?
Udah gak apa-apa.
Bentar lagi nyampe kok.
Deket, udah deket tempatnya.
Nih, nggak usah, Megan.
Keringat aku banyak banget.
Udah gak apa-apa.
Kuat ya, Bang. Nih. Satu.
Udah ngerepotin lo.
Kamu masih kaku aja.
Ah, rese deh.
Billy, aduh, gue lupa ninggalin dia.
Udah lama nih nungguin lo.
Jamur nih lama-lama nih gua.
Gue masih sama Megan, jadi gue lupa deh sama lo.
Wah, parah banget lu, Dok.
Parah, sumpah lu bener-bener parah.
Eh, lo sama cewek aja lo enak-enakan lo.
Lu tuh ninggalin gue di tempat yang gak jelas.
Mana nggak ada angkot.
Parah lu, udah cepat lu kemari.
Bentar lagi, Will. Nih bannya Megan masih belum kelar.
Sebentar lagi gue langsung ke sana kok ya.
Wah, parah banget nih bocah.
Dasar bakul, sama cewek lupa, sama bakul lupa.
Sampai kapan gue nungguin di sini?
Udah lo jemput aja deh Willy, gak apa-apa kok.
Kasian dia gak tau mau ngapain.
Terus ini kan kayaknya bannya udah mau selesai juga.
Jadi gak apa-apa kok kalau gue sendirian.
Ya udah, jadi gue jalan sekarang ya.
Ke jalan.
Maju atau mau mundur?
Mau maju di depan.
Kalau mau mundur dari belakang.
Jangan lihat yang lain-lain.
Lihat dong bumi belakang ada bidadari cakep banget.